Saya rasa gini loh, polemik JIS sudah selesai lah, ya. Pak Anies sudah bicara ini adalah aset Indonesia. Ya, silakan untuk direnovasi.
Saya juga udah bicara, ini jangan isu politis. Ini isu kita ingin mensukseskan.
17. Toh ya banyak stadion pun ya sedang direnovasi. Nah, tetapi yang kita dorong ke FIFA itu 6 sampai 8 stadion.
Nanti FIFA-nya datang. Cuman kan kita nggak mau dengan persiapan hanya 3 bulan, dengan hanya persiapan 3 bulan, ya tiba-tiba FIFA datang, kita belum siap untuk renovasi.
Nah, ini yang kita jaga gitu. Ini aset bangsa kita.
Jadi saya tidak mau lagi berpolemik mengenai just jis, just jis. Saya hanya fokus sekarang bagaimana U17 sukses di stadium mana pun supaya bangsa Indonesia siap.
Dan kita sedang menyiapkan secara serius ya, hari ini tim nasional sudah mulai training camp yang U17.
Acara rekrutmen di 9 kota beberapa hari ini ada.
Pemain ya dia.
Diaspora kita, saya dengar Pak Menpora kemarin ngirim data-data.
Ya alhamdulillah, tapi semua tetap seleksi secara profesional ya.
Kita siapkan tidak hanya sukses penyelenggaraan, tapi juga kita dorong kalau bisa timnya juga siap.
Jadi polemik itu udah tutup.